Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Selatan berhasil menangkap pelaku penembakan dan intimidasi terhadap dua pelajar yang terjadi di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Petugas juga menyita senjata api dan mobil Lamborghini milik pelaku.
Dengan pengawalan ketat petugas, pelaku yang berinisial AM digiring ke dalam ruangan pemeriksaan untuk dimintai keterangan.
Selain itu, petugas juga berkoordinasi dengan Sat Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan untuk melakukan pengecekan urin terhadap pelaku.
Kepala Satuan Reserse dan Kriminal Polres Metro Jakarta Selatan mengatakan pelaku ditangkap di kediamannya di kawasan Pejaten Barat, Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Dari tangan pelaku, petugas mengamankan senjata api jenis Baretta dan kini sedang dilakukan pengecekan terkait izin kepemilikan.
Sebelumnya dua orang pelajar mendapatkan
Intimidasi dengan cara ditembak oleh pengguna mobil Lamborghini di kawasan Kemang, Jakarta Selatan pada Senin sore.
Yang bersangkutan sudah kita dapatkan juga ya, jenis Bareta, dan juga saat ini akan kita periksakan ke Direktorat Intelkam. Untuk yang kedua juga kendaraan Lamborghini yang bersangkutan gunakan juga sudah kita dapatkan, berikut juga dengan dokumen kendaraan maupun perizinannya.